PT Kimia Farma memutuskan menunda pengadaan vaksin berbayar.
Manajemen Kimia Farma pun memutuskan untuk memperpanjang masa sosialisasi vaksinasi gotong royong individu.
Serta pengaturan pendaftaran calon peserta vaksinasi.
Namun pengadaan vaksinasi berbayar ini menuai pro dan kontra.
Bahkan sejumlah tokoh menggalang dukungan dari masyarakat lewat petisi online.
Yang berisi desakan agar Presiden Joko Widodo segera menyetop program vaksinasi mandiri lewat laman change.org.
Petisi yang sudah ditandatangani ribuan orang ini dalam narasinya menyebutkan.
Bahwa rencana pemerintah untuk memperbolehkan vaksinasi mandiri akan menyebabkan ketimpangan yang tinggi.
Dan justru dapat memperpanjang pandemi.
Salah seorang penggagas petisi ini, Pandu Riono menilai.
Masyarakat yang berada di daerah-daerah dan ekonomi menengah ke bawah.
Seharusnya menjadi prioritas dalam pembagian vaksin.
Karena mereka sangat memiliki tingkat risiko tinggi menghadapi penularan.
Terlebih lagi, suplai vaksin yang masih sangat terbatas.
Meski vaksinasi mandiri yang diselenggarakan Kimia Farma ditunda,
Namun di sejumlah daerah seperti di Sukoharjo, Jawa Tengah.
Dan di Sidoarjo, Jawa Timur, sejumlah warga tetap mendatangi klinik Kimia Farma.
Mereka mengaku rela membayar untuk vaksin daripada harus mengantri dan berkerumun.
Mendapatkan vaksin gratis program pemerintah.
Biar gak antri ya, takut berkerumun.
Saya tadi maunya sih kalau harganya tidak terlalu tinggi, saya mau. Kalau terlalu tinggi.
Informasi dari pemerintah.
Informasi pemerintah kan hari ini sudah melayani, ternyata ditunda.
Padahal saya ingin mengikuti untuk program pemerintah itu.
Kita mengikuti, kita bayar juga nggak apa-apa.
Kita ada 4 orang, tapi ternyata belum bisa juga.
Sebelumnya, program vaksinasi gotong royong individu ini diadakan sejalan dengan Peraturan Menteri Kesehatan.
Nomor 19 Tahun 2020.
Tentang perubahan atas Permenkes nomor 10.
Tentang pelaksanaan vaksinasi dalam rangka penanggulangan pandemi COVID-19.
Vaksin yang digunakan adalah Sinopharm.
Harga pembelian vaksin ditetapkan sebesar Rp321.600 per dosis.
Dan tarif maksimal pelayanan vaksinasi sebesar Rp117.900 per dosis.
Tim Liputan CNN Indonesia.